Sekarang kamu bawa mereka ke bangunan gedung itu.
Di sana pasti udah sepi sekarang.
Karena para pekerja sudah pulang semua.
Bawa Bella dan anaknya ke atas bangunan itu.
Lalu kamu dorong mereka jatuh ke bawah.
Biarkan semua orang berpikir kalau Bella bunuh diri.
Karena dia nggak tahan.
Dan dia nggak mampu memenuhi keinginan Afif.
Dengan cara itu.
Kita akan mampu menyingkirkan Bella selamanya.
Sampai sekarang dia belum masuk-masuk juga, Reno. Terus kakak udah coba cek ke halaman, tapi di halaman juga nggak ada.
Aduh Reno, si Bella ke mana sih?
Aduh, kenapa sih HP Papa sibuk melulu?
Aku coba telepon Tante Nur deh.
Ih, sama aja sibuk.
Mbak Nur udah coba telepon Bella?
Udah Ren, udah berkali-kali kakak telepon tapi telepon kakak tuh di reject sama dia.
Tadi sebelumnya HP dia ketinggalan. Terus kakak suruh Alika buat nganterin ke halaman.
Eh, Alikanya juga nggak ada di halaman, nggak tahu mereka pada ke mana sih, aku nggak tahu nih, Reno.
Mbak Nur, Mbak Nur coba terus telepon Bella ya. Aku juga coba cari mereka, oke?
Duh, aku telepon Om Afif aja deh.
Kok nomornya nggak ada sih?
Apa udah dihapus ya sama Tante Bella?
Ini pasti telepon rumahnya Om Afif.
Cynthia, ayo cepat, nanti barang-barangnya keburu habis.
Iya, Ma, ya ampun, buru-buru banget nih. Aku udah siap ya.
Ada telepon, Mas, bentar ya aku angkat dulu.
Aduh, nggak penting, shopping lebih penting.
Alika, Om itu udah gak mau bicara sama kamu. Soalnya Alika suka bohongin.
Dulu, Om. Ini soal Tante Bella.
Ada apa ya sama Bella ya?
Tante Bella dan bayinya diculik, Om.
Aku nggak bohong, Om. Om harus percaya sama aku.
Mereka mau cilakain Tante Bella dan bayinya, Om.
Siapa yang mau mencelakain Tante Bella?
Ada tiga orang jahat, Om.
Mereka pakai topeng.
Mereka membawa Tante Bella dan bayinya ke dalam gudang.
Nggak tahu, Om.
Sekitar Alika, gudang itu ada di daerah mana?
Kira-kira ada apa?
Apa yang paling dekat dari gudang itu?
Ada tulisan pergudangan harta, Om.
Dan dilarang masuk, Kalika takut, Om.
Om tau, Om tau.
Om segera ke sana ya.
Alika, sayang, kamu di mana sekarang? Papa.
Kenapa mereka mau nyakitin Bella dan juga bayinya?
kenapa mereka mau nyakitin bella
Afif.
sampai jumpa di video selanjutnya
Wah.